Sempat kabur selama 4 hari, Ervan Jaya alias Ayot, wali muridnya menganiaya guru SMA Negeri 7 Rejang Lebong, Wani?
Bengkulu dengan ketapel akhirnya menyerahkan diri ke Mapolres Rejang Lebong pada Sabtu malam dengan didampingi istri dan kerabatnya.
Wakapolres Rejang Lebong Kompol Yusiadi mengungkapkan, Ervan akhirnya kooperatif dan mau menyerahkan diri setelah anggota melakukan pendekatan kepada pihak keluarga dan menjamin keselamatannya.
Pihak keluarga sepakat menyerahkan kasus ini ke aparat penegak hukum.
Mohon menyerahkan diri saudara si Arpan ini dengan catatan dia menjamin keselamatan dan tidak dipukul serta hal-hal yang lainnya. Jadi kami menyerahnya, intinya si Arpan ini dalam kondisi sehat, tidak ada apa-apa. Itu aja. Pria
43 tahun warga desa Simpang Beliti, Kecamatan Binduriang itu kini resmi ditetapkan sebagai tersangka dan mendekam di sel tahanan Mapolres Rejang Lebong.
Selama 4 hari pelariannya, ia mengaku berpindah-pindah di 7 lokasi berbeda.
Ervan juga mengaku hilaf saat mengetahui kepala anaknya ditendang oleh guru.
Mengaku menyesali perbuatannya.
Hilang. Apa?
Ditendang, Pak. Ditendang. Ditendang di sebelah mana?
Pelipis kiri coba.
Emosi. Menyesal nggak?
Ini harus profesional dan optimal sehingga ke depan tidak terjadi lagi aksi-aksi kekerasan seperti ini.
Apa pun itu tidak dibenarkan, terutama terjadi di lingkungan pendidikan.
Tersangka dijerat dengan pasal berlapis tentang penganiayaan berat dengan hukuman penjara paling lama 16 tahun.
Penganiayaan itu terjadi pada Selasa 1 Agustus lalu.
Korbannya adalah Zaharman, guru olahraga di SMA Negeri 7 Rejang Lebong.
Peristiwa bermula saat korban memergoki anak muridnya merokok di lingkungan sekolah.
Korban diduga menghukum murid tersebut dengan cara menendangnya.
Sang murid kemudian melaporkan kejadian itu ke orang tuanya. Berarti ini ada di situ
Tak terima anaknya ditendang, ayah sang murid langsung mendatangi korban dengan senjata tajam dan ketapel.
Serta menganiaya korban hingga mata korban hancur dihantam ketapel.
Keluarga tersangka juga telah melaporkan balik korban ke polisi atas kasus dugaan kekerasan terhadap anak pada Kamis 3 Agustus lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.